Rencana penambahan harga tiket naik ke Candi Borobudur sebesar Rp750.000 bagi wisatawan lokal.
Dan 100 dolar Amerika Serikat bagi turis mancanegara belakangan justru menimbulkan kegaduhan.
Pengumuman rencana penambahan harga tiket itu disampaikan Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan pada Sabtu.
Akan membatasi orang naik hanya 1.000.
1.200 per hari. Dari 1.200 per hari itu kalau orang asing kita kasih 100 dolar.
Kalau yang dalam negeri kita kasih tadi 100.000.
Kemudian anak sekolah tadi ada yang ngusulin 50.000, tapi kita putuskan tadi Rp5.000.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo Senin siang angkat bicara menanggapi kegaduhan.
Soal kenaikan harga tiket Borobudur.
Ia menegaskan bahwa harga tiket 750.000 seperti yang disampaikan Luhut berlaku untuk wisatawan yang hendak naik ke atas bangunan Candi Borobudur.
Namun, hal itu masih dibahas.
Masih dibahas oleh TWC nanti dengan badan pengelola.
Dan itu bukan tiket masuk loh, itu tiket naik loh ya.
Kemarin tulisannya tiket masuk, jadi semua takut.
Tiket masuknya tetap.
Bahkan yang anak sekolah biasanya 25.
Bagi wisatawan lokal non pelajar akan dikenakan tarif sebesar Rp750.000 per orang.
Sedangkan untuk wisatawan asing sebesar 100 dolar Amerika Serikat atau sekitar Rp1.400.000 per orangnya.
Sementara tiket masuk kawasan Candi Borobudur tetap sebesar Rp50.000.
Namun, harga tiket ini hanya berlaku bagi pengunjung yang masuk sampai ke area
Pelataran Borobudur saja.
Meski masih sebatas wacana.
Kenaikan harga bagi wisatawan yang hendak naik ke Candi Borobudur.
Mendapat protes dari berbagai pihak.
Para pedagang di kawasan objek wisata Candi Borobudur resah.
Karena akan berdampak pada pendapatan mereka.
Ah ya nggak bisa naik segitu, nggak 50.000 jarang yang naik kok.
Yang harganya yang stabil aja.
Sebagai upaya pelestarian cagar budaya dunia.
Pihak Balai Konservasi Borobudur mengaku perlu adanya pembatasan pengunjung.
yang naik ke bangunan Candi Borobudur.
Usulan yang disampaikan Luhut untuk membatasi jumlah pengunjung sebanyak 1.200 orang per hari juga perlu dikaji.
Mengingat sudah adanya kerusakan pada struktur bangunan Candi Borobudur seperti pengikisan.
Di tangga candi.
Kita meminimalisir tingkat kerusakan kalau dari alam ya.
Kita menjaga, membatasi pengunjung itu juga.
Dan dari faktor manusia, kerusakan dari vandalisme, buang sampah, coret-coret.
Sejumlah meme yang menyindir rencana kenaikan harga tiket Candi Borobudur bertebaran di lini masa.
Ada yang mengunggah foto menggunakan seragam sekolah.
Dengan membayar harga pelajar hingga membandingkannya dengan harga masuk situs budaya di negara lain.
Candi Borobudur merupakan salah satu dari tujuh keajaiban dunia milik Indonesia.
Karena pesona dan keunikannya, Candi Borobudur masuk dalam 5 lokasi wisata super prioritas di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.